Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Koalisi Perubahan tancap gas.
Satu persatu anggota koalisi Demokrat, PKS,
Menggelar deklarasi dukungan kepada Anies Baswedan.
Sebagai bakal calon presiden.
Deklarasi estafet ini dilakukan.
Menyusul Nasdem yang sudah duluan.
Apakah deklarasi ini bentuk reaksi?
Atas manuver Nasdem belakangan ini?
Dan apakah ini berarti kebuntuan?
Pembahasan cawapres sudah berhasil.
Maju mundur koalisi perubahan Anies Baswedan.
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber.
Yang sudah hadir di studio. Saya perkenalkan.
Salah satu dari yang paling ujung.
Ada Ketua DPP Partai Kebangkitan Bangsa.
Mas Daniel Johan. Selamat malam, Mas Daniel.
Ini stranger ya.
Stranger di antara koalisi-koalisi.
Nggak apa-apa, siapa tahu stranger bisa masuk nanti.
Atau bisa menarik salah satunya.
Oke, selamat malam Mas Daniel.
Kemudian ada Ketua DPP Partai Nasdem.
Mas Sugeng Suparwoto. Selamat malam, Pak Sugeng.
Selamat malam Nana dan selamat malam pemirsa CNN.
Oke, ada Kepala Bakomstra Partai Demokrat.
Mas Herzaki Mahendra Putra, selamat malam Mas Zaky.
Selamat malam. Terima kasih.
Sudah jauh-jauh datang dari Soekarno Hatta.
Habis menyaksikan deklarasi ke sini.
Gak telat, makasih.
Ada pendiri Sirus Network.
Mas Hasan Nasbi. Selamat malam, Mas Hasan.
Dan seharusnya ada perwakilan.
Yang hadir ke studio.
Perwakilan dari Partai Keadilan Sejahtera.
Mau bergabung tapi harus mengikuti rapat.
Di kantor DPP PKS.
Nanti akan bergabung melalui sambungan Zoom.
Apakah sudah bergabung?
Perwakilan dari PKS, salah satu jurubicaranya.
Oke, tampaknya belum bergabung.
Nanti kita akan bergabung dengan salah satu juru bicara PKS.
Apa tadi maksud deklarasi setengah hati?
Yang dilakukan oleh PKS di Bandara Soekarno-Hatta ya.
Dan sebagai bentuk
Dari partisipasi publik.
Pada pemilu 2024.
Kami selalu mengundang.
Teman-teman mahasiswa untuk bergabung.
Melalui sambungan virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa.
Fakultas Hukum Universitas Sahid.
Selamat malam teman-teman.
Terima kasih sudah bergabung pada malam hari ini.
Nanti teman-teman bisa bertanya.
Ataupun mengkritik, menyatakan pendapat.
Karena suara kalian sangat matter.
Suara kalian sangat penting pada kontestasi.
Oke, silakan nanti teman-teman mengikuti.
Jalannya diskusi. Saya langsung.
Ke Pak Sugeng. Pak Sugeng.
Manuver partai Anda, manuver Nasdem.
Datang ke sekretariat Gerindra.
Dan juga PKB.
Ini sebetulnya tujuannya apa sih?
Ingin menjajaki alternatif koalisi, Pak Sugeng?
Untuk menginterpretasikan apa pun.
Nasdem itu partai terbuka.
Kita ingin berkomunikasi kepada siapa pun.
Ingat ya, sekali lagi.
Tanpa lantas mendekonstruksi.
Apa yang sudah kita bangun.
Yakni sebagaimana kita ketahui.
Ada tiga partai yang selama ini komunikasi terus.
Bukan mendekonstruksi apa yang sudah kita bangun.
Kemarin ke sekretariat PKB dan Gerindra itu.
Ya, konteksnya kita mau menjalin komunikasi.
Ingat, partai ini adalah partai inklusif ya.
Tidak eksklusif lantas.
Kita komunikasi kepada siapa pun.
Termasuk ya kepada PKB.
Dan juga kepada Gerindra.
Dan tidak cukup di situ.
Nanti akan ada kejutan.
Saya buka saja.
2 hari yang akan datang.
Kita secara sepakat kita akan ke Golkar.
Kalau dianggap itu sebagai sebuah.
Manuver entah apa ya.
Bisa saja silahkan dibaca sebagai sebuah manuver.
Tapi sah-sah saja.
Yang intinya adalah.
Satu persatu hari ini misalnya dengan.
Deklarasi yang disampaikan oleh PKS.
Karena beliau-beliau yang baru saja pulang dari Turki.
Berjumpa dengan Ketua Dewan Syuro.
Dan menyampaikan bahwa.
Firm sudah PKS mencalonkan.
Menjadi calon presiden, hanya formal administratifnya.
Memang yang belum.
Jadi dengan Nasdem sudah mendeklarasikan lebih awal.
Disusul Demokrat beberapa hari.
Waktu lalu dan sore ini.
Telah diumumkan secara resmi PKS.
Memang secara administratif saja yang belum.
Dan kita akan terus komunikasi kepada siapa pun.
Semua pihak bisa bersama kami.
untuk menyongsong tahun dua ribu dua puluh
2024 yang akan datang dalam konteks.
Oke, Pak Sugeng, Anda mengatakan bahwa.
Menjajaki komunikasi menambah.
Tapi yang tiga aja belum terbentuk secara resmi.
Belum tanda tangan MOU.
Belum teken fakta integritas.
Kenapa harus menambah?
Artinya kan sedang mencari alternatif dong.
Ke PKB dan juga ke.
Golkar? Karena informasi yang kami dapatkan.
Nasdem sudah jauh-jauh hari sebetulnya.
Dengan PKB dan juga dengan Golkar.
Iya, sekali lagi.
Itu ini pada panggung depan.
Ada panggung belakang. Sekali lagi.
Masyarakat berhak menilai itu semua.
Ada tadi disebut misalnya belum.
Belum resmi tiga partai ini.
Belum cukup kok 20 artinya.
Nasdem sedang cari alternatif.
Tapi sah juga kalau kami jelaskan.
Kami tidak cari alternatif.
Kami kalau toh berkomunikasi.
Kepada siapa pun adalah.
Dalam rangka sekali lagi.
Partai ini adalah partai terbuka.
Komunikasi kepada siapa pun.
Sekali lagi itu bukan berarti.
Menegasi apa yang sudah berjalan.
Itu kan beda.
Saya kira itu. Jadi Nasdem ingin menarik PKB masuk.
Bukan Nasdem bergabung ke
Koalisinya PKB dan Gerindra.
Insya Allah kan dengan.
Tiga yang ada sudah cukup.
Oke, saya mau tanya ke Mas Daniel. Mas Daniel.
Jadi niatannya Nasdem adalah.
Menarik PKB dan juga Gerindra.
Untuk masuk ke dalam koalisinya.
Demokrat, PKS dan juga Nasdem.
Bukan Nasdemnya bergabung, begitu kan menambah tadi.
Diambil kesimpulan di situ. Ingin menambah.
Kalau kata Pak Sugeng.
Katanya ingin menambah yang sudah ada.
Ya, tapi kan dibantah kan tadi.
Ya syukur-syukur kalau bisa tambah.
Ya, tetapi kita sangat welcome.
Koalisi PKB Gerindra.
Nasdem dengan bahagia.
Tanpa pretensi apa-apa.
Itu adalah bentuk silaturahmi.
Sehingga komunikasi ini menjadi sangat bermakna.
Secara partai PKB maupun bagi kami.
Koalisi antara Gerindra dengan PKB.
Tapi Mas Daniel, PKB tidak merasa menjadi alternatif ya?
Alternatif koalisi karena dalam pertemuan makan siang.
Antara petinggi Nasdem, Gerindra.
Dan juga PKB. Saat itu salah satu petinggi Nasdem mengatakan.
Kalau misalnya kita nanti gak jadi.
Sama Demokrat PKS kita jangan ditinggal ya.
Kita diajak ya, ada salah satu petinggi Nasdem yang mengatakan seperti itu dalam pertemuan itu.
Jadi nggak menjadi alternatif.
Ya alhamdulillah, artinya.
Kebangkitan Indonesia Raya.
Kalau Nasdem ingin bergabung.
Kebangkitan Indonesia Raya untuk perubahan.
Jadi pengennya Nasdem yang bergabung.
Bukan PKB yang ditarik.
Kita serahkan kepada Nasdem.
Tapi membuka peluang itu nggak
membuka peluang itu gak
Kami sangat membuka diri untuk bergabung.
Nggak hanya Nasdem.
Demokrat silahkan Mas Jaki.
Kalau mau bergabung.
Tapi kalau misalnya ditarik?
Kalau ditarik bukan saya yang jawab.
Nanti pada ketum yang jadi.
Enggak, artinya PKB membuka peluang itu enggak? Enggak.
Artinya sejauh ini PKB Gerindra sangat solid.
Musyawarah kedua ketua umum aja untuk.
Syaratnya apa sih kalau misalnya Nasdem ingin
Menjajaki koalisi dengan Gerindra PKB?
Ya, sejauh ini.
Sesuai dengan fakta deklarasi.
Kita sangat terbuka.
Kecuali dalam pengertian.
Untuk urusan capres.
Dan cawapres ditentukan oleh kedua ketua umum.
Oke, jadi siapa pun yang mau bergabung.
Ke koalisinya Gerindra PKB.
Kalau menurut Pak Prabowo itu harus.
Seizin serestunya dari.
Tapi prinsip kedua ketua umum kita semua terbuka dengan seluruh partai.
Mas Zaky, Demokrat nggak merasa khawatir ya dengan manuver Nasdem?
Pada satu hari.
Datang ke kantor sekbernya Gerindra PKB.
Kemudian Pak Surya Paloh juga ketemu Presiden Jokowi.
Sampai ketua umum Anda.
Pagi-pagi mengeluarkan rilis.
Tiba-tiba nggak ada angin, nggak ada hujan.
Mendukung pencapresannya Anies Baswedan.
Ini menarik loh.
Deklarasi dukungan melalui press release.
Itu bentuk kepanikan.
Kita kan sudah cukup lama ya, sudah 6 bulan lebih.
Ada tim kecil, saling komunikasi.
Ya kan, saling silaturahmi.
Udah banyak kesepahaman yang kita capai juga gitu.
Yang kedua adalah juga terkait dengan konteks.
Kemudian kedatangan Nasdem.
Ke PKB, ke Gerindra.
Itu juga sudah dikomunikasikan.
Jadi kita ini saling komunikasi gitu.
Jadi kalau ada yang mau pecah belah, infiltrasi.
Ya aman lah kita ya, Pak Sugeng ya. Betul.
Kalau kita bicara mengenai.
Itu bukan deklarasi.
Mengajak, ya kan.
Kami ini kan berarti sudah punya kesepahaman.
Jadi bukan deklarasi mendukung Anies sebagai baca pres?
Dibaca dulu bahwa ini adalah.
Kita bertiga sudah punya kesepahaman.
Kesepahaman bahwa Anies ini kan.
Baca pres yang emang mau kita usung.
Di koalisi perubahan.
Karena Mas Anies menurut Demokrat dan menurut Mas Ahy ya.
Disampaikan berulang kali.
Masuk dirilis kemarin adalah tokoh perubahan dan perbaikan.
Jadi deklarasi dukungan. Jadi.
Jadi kami ingin agar ini bisa diresmikan.
Bertiga gitu loh.
Nasdem sudah sekali kan.
Tapi kita kan pengen harus bertiga, makanya kami mengusulkan.
Kita buat yuk sekretariat perubahan.
Di mana tiga ketua umum datang.
Di situ tanda tangan nota kesepahaman.
Kami komitmen kepada perubahan.
Dan terbaik untuk masyarakat Indonesia.
Lalu yang kedua, memberikan mandat.
Kepada baca pres, yaitu Mas Anies Baswedan.
Nah, di sini kan sudah sangat jelas.
Kami mengajak itu jelas.
Udah ada tuh statementnya, koalisi perubahan.
Baca presnya siapa.
Lalu bacawa presnya kita serahkan kepada Mas Anies Baswedan.
Kalau bagi kami ya.
Partai-partai ini kan lebih kepada bagaimana kita bisa.
Mengantarkan pasangan.
Calon yang diinginkan oleh masyarakat Indonesia. Ya.
Pak Sugeng ya.
Ada Mas Anies dan kemudian nanti ada bacawa presnya.
Dan nanti rakyat lah.
Yang akan melakukan glorifikasi.
Dan deklarasi di seluruh.
Tapi kalau Nasdem secara terbuka ketua umumnya.
Pak Surya Paloh mengumumkan.
Dukungan terhadap Anies Baswedan.
Sebagai bakal calon presiden.
Kenapa Demokrat tidak melakukan itu?
Kenapa harus lewat press release?
Karena kita nantinya itu ada pada saat sekber.
Kita tanda tangan MOU. Oke, jadi harus ada tanda tangan MOU dulu.
Nggak mau sendiri gitu partainya.
Demokrat mengumumkan seperti yang dilakukan oleh Nasdem.
Karena bagi kami, kami menyambut baik nih.
Komunikasi selama ini dilakukan oleh Nasdem.
Nah, kami bilang ayo dong, Nasdem ini udah berjuang nih.
Selama ini bersama Mas Anies kan ke mana-mana.
Tanda tangan nota kesepahaman, kita penuhi dulu nih.
Kalau bicara mengenai deklarasi.
Itu adalah bagian dari seremoni.
Yang kedua, yang paling penting adalah.
Rakyat Indonesia sudah tahu bahwa sekarang.
Karena tadi kan sudah disampaikan nih sebenarnya.
Dan kami melihatnya.
Apa yang disampaikan oleh teman-teman PKS itu sudah.
Firm gitu bagi kami ya, bagi kami.
Sehingga jelas dan nyata bahwa.
Selama ini ada yang bertanya mengenai koalisi perubahan.
Masyarakat Indonesia yang berharap sekali.
Koalisi perubahan ini bisa terwujud.
ya alhamdulillah per hari ini
Zaky, selama belum ada yang tertulis itu belum resmi.
Karena penetapan cawapres 2019.
Sudah disebut namanya tiba-tiba bisa berganti.
Sampai nanti hari H. Tapi.
Kami sangat meyakini karena kan chemistry-nya beda nih.
Antara kami, Nasdem, PKS ini sangat intens.
Dan kelihatanlah kita tadi lagi-lagi punya.
Kesepahaman pandangan mengenai baca pres.
Dan bacawa pres sudah clear.
Itu diserahkan kepada Mas Anies gitu.
Jadi sudah clear, tinggal tadi lagi-lagi.
Kita tanda MOU itu bentuk sekper adalah bagian dari.
Wah, koalisi perubahan ini belum terjadi.
Nah, makanya kami ingin segera tanda tangan.
Pernyataannya Mas AHY itu bentuk keikhlasan ya?
Saya
Untuk tidak usah memaksakan diri.
Menjadi capres, yang penting ini koalisinya terbentuk.
Cawapresnya kita serahkan kepada Mas Anies.
Itu bentuk keikhlasan Mas Ahaye.
Ini yang kami bingung gitu loh.
Demokrat sejak awal tidak pernah memaksakan capres dan cawapresnya.
Harus dari Demokrat.
Nggak pernah ada.
Yang ada itu adalah talkshow sebelum ini saya bersama Nana juga.
Ini koalisi perubahan AHY atau Demokrat ngotot.
Nggak ada ngotot, nggak ada deadlock ya Pak Sugeng.
Ini jelas nih kami berdua ada di sini ya kan.
Nggak ada dan kami nggak ada memaksakan bahwa.
Yang penting kriteria.
Kami ini bersama apa? Mengedepankan.
Aspirasi masyarakat yang menginginkan perubahan.
Berarti udah ikhlas.
Nggak ada keikhlasan di sini.
Karena nggak ada sebelumnya yang tidak ikhlas atau memaksakan.
Dari awal kami bertiga ini sudah ikhlas bersama.
Makanya terus komunikasi dengan baik. Dan udah clear.
Oke, kalau misalnya nggak ada masalah.
Berarti Demokrat juga nggak ada masalah ya?
Ketika Nasdem jalan-jalan.
Sekber Gerindra PKB.
Karena itu tidak dilakukan oleh Demokrat dan juga PKS. Demokrat dan PKS istiqomah.
Oh, atau memang ada gerakan-gerakan politik lain yang tidak kelihatan?
Termasuk dengan Gerindra kabarnya.
Kami kan ingat nggak waktu itu kan.
Kami sudah ke Nasdem, sudah bentuk tim kecil.
Lalu kan ada undangan dari Gerindra.
Kami datang ke Gerindra waktu itu.
Kan ada video, ada apanya.
Ya nggak apa-apa, kenapa? Partai politik itu.
Janganlah kemudian kita berbeda koalisi.
Lalu kemudian menutup diri.
Dan merasa besar sendiri atau yakin bisa maju sendiri.
Enggak, menurut kami.
Dan dengan teman-teman Nasdem dan PKS.
Harus berkolaborasi dengan siapa pun.
Meskipun misalnya kalau misalnya Allah.
Dan juga rakyat Indonesia memilih koalisi perubahan.
menjadi pemenang dua ribu dua puluh empat
Ya, akan ada di pemerintahan.
Akan ada yang di luar pemerintahan, tapi komunikasi harus di jalan.
Jadi nggak masalah ya Demokrat ketika Nasdem menjalin komunikasi.
Dengan Gerindra PKB, kemudian dengan Golkar.
Nggak ada masalah ya.
Tapi waspada nggak kalau misalnya ditinggal di tengah jalan?
Kalau kami ini adalah tradisi yang bagus.
Karena kami pun biasa mengunjungi partai partai lain.
Mas Ahaye kan memulai itu.
Sejak menjadi ketua umum. Karena apa? Ini yang berbahaya, Nana.
Kalau misalnya beda pandangan.
Beda jalan menuju 2004.
Lalu nggak jalin komunikasi.
Nggak jalan silaturahmi, ngeri loh.
Karena apa? Permasalahan bangsa ini besar sekali.
Dan semua elemen bangsa bersatu.
Ada yang di dalam pemerintahan, ada yang di luar pemerintahan.
Apalagi kan teman-teman Nasdem ini kan.
Koalisi pendukung pemerintahan Jokowi gitu loh.
Wajar dong komunikasi dengan sesama pendukung Jokowi.
kan ingin mempertahankan pak jokowi sampai dua ribu dua puluh empat
2024 itu kan komitmen Nasdem.

Ini kayaknya chemistry-nya udah nyambung banget.
Kalau setelah 2024 ya mohon maaf, kami dan Nasdem.
Kebetulan punya posisi yang sama.
Oke, ini kayaknya udah selesai.
Mas Hasan, Anda menganalisanya memang sudah
Serekat itu hubungannya.
Atau malah justru banyak pertanyaan?
Ketika sesuatu yang ditampilkan baik-baik saja.
Justru di belakangnya ada yang sedang tidak baik-baik saja.
Karena dalam satu hari.
Ketika Nasdem datang ke Sekber Gerindra PKB.
Ketua Umum Partai Demokrat mengeluarkan dukungan.
Melalui press release kepada Anies Baswedan.
Tiba-tiba itu proses panjang itu.
Masyarakat.
untuk memperbaiki masyarakat
Sama pejabat.
Saya butuh ini.
Karena jalur komunikasinya langsung.
Tapi kalau saya ada kebuntuan komunikasi.
Saya bikin surat terbuka di media.
Jadi Anda melihat ada kebuntuan?
Jadi kalau menurut saya yang disampaikan oleh Mas AHY.
Saya apresiasi itu.
Karena buat saya itu langkah dari Demokrat.
Supaya koalisi ini bergerak maju.
Tidak jalan di tempat.
Kalau perkara mereka punya chemistry.
saya menurut saya
Mendukung Anies Baswedan dari awal.
Nggak ada dispute menurut saya.
Nggak ada dispute soal itu.
Kalau sudah makan makan, makan siang, makan malam, makan pagi.
Saya nggak tahu sudah berapa kali.
Menurut saya nggak ada dispute soal siapa capresnya.
Dan itu sudah sama-sama tahu.
Tapi ketika misalnya ada rilis.
Kami juga dukung Anies Baswedan.
Yang kedua, ayo bikin sekber.
Disampaikan ke publik.
Itu kan kayak surat terbuka saya.
Kalau ada kebuntuan dengan pejabat gitu.
Jalur komunikasinya saya bikin surat terbuka.
Padahal kalau sebenarnya chemistry-nya ada.
Besok kejadian sektornya.
Karena kita nggak ada dispute lagi siapa capresnya.
Kayak gitu. Menurut saya juga yang ini mungkin.
Mungkin memang jadi pertanyaan.
Karena tidak biasa.
Kan dukungan dukungan ini.
Deklarasi-deklarasi ini biasanya melalui mekanisme organisasi.
Nasdem sudah melalui mekanisme organisasi.
Sudah Rakernas apa Rapimnas nama itu.
Ada tiga nama, kemudian.
Diumumkan satu nama. Sudah lewat mekanisme organisasi.
Demokrat kan belum melaksanakan.
Mekanisme organisasi baru keluar.
Rilisnya aja. Itu artinya belum.
Menurut saya itu ajakan Demokrat, yuk kita.
Jalan maju dong.
Bikin sekber dong misalnya kayak gitu.
Supaya nanti mungkin begini.
Supaya misalnya kalau gagal membangun.
Koalisi ini Demokrat nggak disalahin.
Itu kan kita sudah bisa membangun.
Koalisi Demokrat sama PKS aja lama ini nggak.
Kunjung sama sama kita.
Terus Demokrat bilang, saya nggak mau disalahin kayak gitu.
Ini udah manuver-manuver lagi ke sana mau balik.
Kita juga dukung ini kan kayak gitu.
Jadi menurut saya kalau itu disampaikan.
Terbuka kepada publik memang jadi pertanyaan.
Sesuatu yang bisa disampaikan.
Secara langsung dan besok bisa kejadian.
Kita nggak ada perbedaan lagi.
Siapa capresnya? Ya besok kita bikin sekber.
Kan maunya kayak gitu tuh, Bang Zaky.
Besok ini bikin sekber, kalau nggak ada perbedaan lagi.
Besok bikin sekber dong. Persoalan wakil kita bicarakan di sekber.
Tapi kalau disampaikan secara terbuka memang kayaknya ada yang buntu komunikasi.
Entah soal apa.
Jadi ada kebuntuan komunikasi.
Demokrat tidak mau disalahkan, makanya kemarin.
Pernyataannya melalui rilis saja karena keputusan tertinggi.
Di majelis tinggi, majelis tingginya adalah Pak SBY.
Kebuntuan komunikasi.
Justru Mas Ahaye itu menjawab harapan rakyat.
Kalau komunikasi tim kecil kita.
Tiap minggu ketemu, nggak ada isu.
Tetapi kan masyarakat kan banyak yang ingin tahu.
karena harapan besar
Saya menambahkan ya, bahwa 2 hari sebelum diumumkan itu.
Kami sudah dikasih tahu.
Akan di itu bentuknya.
Bagaimana bahwa itu tidak.
Suddenly, ujuk-ujuk, apalagi reaktif.
Tapi disampaikan melalui press release.
Bukan melalui mekanisme organisasi.
Itu adalah cara atau.
Kita tidak bisa menilai apa.
Harapannya tentu melalui mekanisme.
Tapi kita anggap itu sudah resmi kok.
Itu sudah rilis bahkan.
Mohon maaf, disampaikan bahwa ini sudah.
Sepengetahuan juga.
Pak SBY ini sudah.
Sudah firm artinya.
Jadi soal bagaimana penyampaian ke publik.
Saya kira ya lagi-lagi bisa dibaca apa pun.
Demokrat mengambil jalan dengan press release.
Tapi 2 hari sebelum diumumkan.
Kami sudah dikasih tahu.
Boleh satu lagi.
Udah clear ya, udah clear ya, udah komunikasi.
Pengumuman itu kan biasanya.
Ini kan untuk level capres.
Bukan pengumuman kepala desa ini, bukan calon kepala desa ini.
Jadi sesuatu itu dengan sesuatu yang.
Elegan, baik, dan ini memang levelnya.
Saya lihat tadi itu kayak di ini.
Di meja-meja pengungsi gitu, meja-meja darurat pengungsi itu.
Pengumuman buru-buru dari.
Nyampe diumumkan kan bisa nunggu besok.
Kenapa harus hari ini dan di airport?
Dan di airport kan bisa di kantor partai besok.
Lebih benar situasinya gitu.
Dan lebih kelihatan formal ini.
Bukan pengungsi pulang kemudian.
Yang seperti ini kan bukan level kepala desa gitu.
Maksud saya ini kan levelnya capres.
Dilihat oleh semua orang.
Lagi-lagi itu menurut saya juga belum melalui mekanisme.
Oke, saya mau tanya ke PKS yang bergabung.
Melalui sambungan Zoom.
Ini menjadi perhatian publik yang satu.
Mengumumkan Mas Anies sebagai
Baca pres melalui mekanisme organisasi.
Langsung diumumkan oleh ketua umumnya.
Itu Nasdem. Yang satu melalui press release.
Dan yang satu.
Ini diumumkannya terburu-buru dengan.
Belum ada keputusan.
Organisasi yang resmi.
Saya mau tanya ke Mas Nabil.
Mas Nabil, kenapa PKS tampaknya terburu-buru?
Sekali, apakah PKS tidak mau disalahkan?
Menjadi partai terakhir.
Bisa gagal membentuk koalisi.
Perubahan ini makanya langsung diumumkan.
Ya.
Jadi sesuai.
Yang diinformasikan.
Yang disampaikan oleh Wakil Ketua Majelis.
Pak Muhammad Sohibul Iman bahwa.
Ini bagian daripada.
Yang sudah berkembang hasil dari berbagai macam.
Pertemuan-pertemuan di internal tim.
Bahwa pada akhirnya.
Setiap partai itu.
Yang disesuaikan dengan dinamika.
Yang berkembang di internal partainya.
Tentu ada tahapan-tahapan.
Yang akan kami jalani sesuai dengan.
Mekanisme internal masing-masing.
Baik, sebagaimana kami.
Ya tentu nanti.
Pengumuman resminya adalah.
Terkait dengan momentum Rakernas.
Dan sidang Majelis Syuro.
Nah, adapun.
Yang disampaikan pada hari ini adalah.
Bagian daripada upaya menjawab.
Dinamika yang berkembang sejauh ini.
Ya, menjawab keraguan yang ada.
Di tengah publik.
Terkait dengan bagaimana kemudian arah dari.
Koalisi perubahan ini.
Nah, PKS ini menyambut.
Daripada apa yang sudah dilakukan oleh.
Teman kami di Nasdem.
Teman kami di Demokrat bahwa.
Menyampaikan sinyal kepada publik.
Bahwa koalisi perubahan ini.
Bukan lagi sekedar wacana.
Tapi ini sebuah langkah.
Konkret ya, yang kemudian nanti.
Gongnya tentu akan.
Resmi di organisasi kita masing-masing.
Ini untuk memberikan sinyal kepada publik.
Bahwa koalisi perubahan ini real loh.
Oke, Mas Nabil, ini memberikan sinyal kepada publik.
Tapi seakan tidak ada hari esok.
Ketika Pak Sohibul Iman.
Pulang dari Turki.
Langsung menggelar konferensi pers seolah olah.
Hari esok itu nggak ada.
Ya, politik ini kan.
Jadi kami pikir ini momentum.
Yang baik untuk disampaikan kepada publik.
Selama ini publik kan bertanya.
Ya, bagaimana kemudian kelanjutan koalisi?
Ya, dengan kami menyampaikan.
Berarti menjawab ya bahwasannya.
Koalisi Perubahan dari teman-teman.
Pak Anies Baswedan, kemudian dengan teman-teman Nasdem.
Dan Demokrat itu.
Semakin maju semakin hari.
Dan pada titik tertentu.
Bersama-sama ya untuk.
Mengkonkretkan apa yang kita sampaikan.
Oke, saya mau ke Pak Sugeng.
Pak Sugeng, tadi apa yang disampaikan oleh PKS ya?
Oleh Pak Sohibul Iman itu bentuk.
Deklarasi dukungan yang
Sesuai harapan Nasdem atau harusnya
PKS bisa melakukan lebih dari itu sebetulnya?
Sekali lagi soal.
Cara itu kan bisa di.
Tapi bagi kami Nasdem.
Apa yang disampaikan tadi oleh
Pak Sohibul Iman itu sudah cukup juga.
Itu mencerminkan bahwa memang.
Secara resmi juga.
Memang administratif resminya dalam bentuk.
Dan juga prosesinya mungkin yang.
Akan dilakukan tadi sebagaimana disampaikan.
Tanggal 24 Februari.
Misalnya kebetulan itu rakernasnya PKS.
Sekaligus sidangnya Majelis Syuro.
Kemungkinan di situ akan.
Secara resmi diumumkan, tetapi bahwa.
Secara kualitatif sudah disampaikan.
Apa yang menjadi
Niatan dari PKS dan bagi kami.
Cukup. Dan ini hari-hari.
Inilah kita lantas.
Sebagaimana juga sering dipertanyakan ke.
Ke seluruh konstituen kan bahwa.
Sebetulnya ini niat nggak tidak.
Niat kok kami juga menjawabnya itu.
Ada diumumkan oleh Demokrat.
Dan juga oleh PKS ini adalah.
Niatan-niatan itu menjadi bulat.
Bahwa bentuknya bagaimana sekali lagi.
Inilah demokrasi, inilah gimmick-gimmick.
Politik bisa saja dibaca.
Jadi Anda melihat apa yang dilakukan oleh Demokrat dan juga PKS itu hanya gimmick-gimmick.
Bisa saya dibaca itu sebagai gimmick-gimmick politik.
Memang nampaknya terus menyimpulkan dengan.
Ini bagian dari dinamika.
Ruang dan waktu.
Maka dia berekspresi.
Sebagaimana misalnya Demokrat.
Misalnya PKS, beda dengan Nasdem.
Itu kan menyangkut tentang.
Ruang dan waktu saja, tetapi.
Esensi, substansinya adalah.
Sama kok, itu secara resmi.
Anies Rashid Baswedan menjadi.
Calon presidennya dari Nasdem.
Partai Demokrat dan
Tiga partai ini berkomitmen.
Dan nanti akan diwujudkan dalam komitmen.
Yang lebih mungkin bisa dibaca.
Sebagai resmi atau apa, tapi hari ini.
Kami menganggap sudah cukup.
Komitmen itu totalnya bahkan 28.
Oleh masyarakat, oleh siapa pun.
Apalah tadi bahkan disebut.
Oleh Bung Hasbi kalau dengan.
Surat itu seolah-olah kayak surat terbuka.
Karena ada sesuatu hambatan psikologi.
Itu sih sah sah saja.
Tapi bahwa bagi kami itu cukup.
Dan kenapa? Karena kami memang.
Seperti saya kemukakan tadi.
2 hari sebelum diumumkan dibacakan Sudah tahu.
Sudah disampaikan kepada kami.
Artinya bukan suddenly, bukan ujuk-ujuk.
Karena apalagi reaktif dengan.
Keadaan dan sebagainya dikait-kaitkan.
Dengan apa kejadian-kejadian.
Panggung depan, panggung belakang.
Yang sedang terjadi dan itu memang.
Itulah demokrasi sebetulnya. Oke, Pak Sugeng.
Tapi ajakannya Mas AHY untuk sama-sama.
Membuat sekretariat perubahan kemudian.
Tanda tangan MOU itu akan dilakukan oleh Nasdem.
Pasti akan dilakukan, hanya saja.
Kapannya kan pertanyaannya akan dikejar lagi.
Kalau tidak sekarang maka seolah-olah.
Masih rentan tidak.
Saya nggak akan nanya kapannya. Yang mau saya tanya.
Itu bagian dari strategi juga.
Siapa sih yang lain gitu loh.
Calon presiden yang lain itu siapa?
Sekaligus kita menghitung kalau nanti dikejar.
Apakah dengan diumumkannya bersamaan?
Nanti juga dengan bersama dengan Bapak.
Itu ada strategi lagi.
Kalau Nasdem pengennya tetap koalisinya dulu.
Betul sekali. Oke, sementara Demokrat dalam poinnya itu bukan begitu.
Bukan begitu, maksudnya begini.
Bahwa mau nanti kan kita rundingkan bersama.
Oke, jadi belum putus di bagian.
Itu ya. Ya. Kita yang sepakat sekarang adalah.
Calon wakil presiden diserahkan ke.
Dan tidak perlu diumumkan bersamaan dengan koalisi.
Jangan-jangan juga perlu juga.
Ini semua kan masih karena apa?
Resiprokal sifatnya. Politik itu kan.
Tidak sekedar kita yang lantas.
Tapi kita juga menghitung siapa di mana.
Lantas kita harus.
Melangkah dan sebagainya.
Ingat, ini kan semuanya kita.
Proses-proses ini kan mencerdaskan semua pada dasarnya.
Oke, Mas Zaky tadi sudah disebutkan.
Sebenarnya oleh Pak Sugeng.
Sementara dalam poin yang ditawarkan oleh ketua umum Anda.
Inginnya koalisi ini dibentuk.
Kemudian ada sekretariat bersama.
Dan pengumumannya capres cawapres.
Sementara Nasdem tidak menginginkan itu.
Ada perbedaan pandangan ini. Nah, ini.
Ini memang nih sepertinya masih ada ketidakikhlasan.
Ini masalahnya bukan di saya.
Itu adalah poin yang ditawarkan oleh ketua.
Koalisi perubahan yang sudah terjadi gitu loh.
Pak Sugeng ya.
Sudah ada ini gitu loh.
Masyarakat ini menanti-nanti, menunggu-nunggu.
Itu dijawab dulu.
Saya jelaskan dari sini awalnya bahwa.
Menunggu-nunggu dan akhirnya ya firm kok.
Kita menyampaikan bahwa sudah.
Nasdem sudah deklarasi.
Demokrat juga sudah menyampaikan kesepakatannya.
Kami kan mesti ngelihat nih.
Dan kemudian tadi teman-teman PKS.
Loh, ini sudah ada koalisi perubahan.
Sudah ada baca pres namanya Anies.
Perubahan itu hal yang alamiah yang pasti akan terjadi.
Ini tenang aja gitu loh.
Maksudnya dengan koalisi perubahan nggak perlu khawatir gitu ya.
Kalau ada yang kami hanya akan mengubah.
Hal-hal yang kurang baik.
Ya kalau baik ya kami tetap lanjutkan.
Jadi nggak perlu khawatir kalau kemudian, oh.
Kok Nasdem? Lalu Demokrat udah nih, loh PKS.
Kok jadi ini gitu loh.
Jangan kaget lah, maksudnya ini adalah aspirasi masyarakat.
Chemistry-nya luar biasa.
Nah, kami ingin meresmikan itu tadi.
Ini kan nah, jelas kata-kata Mas AHY yang juga udah dibaca, Pak.
Sugeng 2 hari sebelumnya.
Yang juga sudah disetujui, diketahui oleh.
Ketua MTP maupun para anggota MTP.
Kami mengajak, inilah indahnya.
Indahnya koalisi perubahan.
Satu sama lain.
Itu bisa saling menyampaikan usulan dan masukan.
Jadi tadi tantangan MOU.
Dan kami sampaikan, baca pres, ayo silakan yuk.
Menentukan cawapres.
Wah, deadlock, ngotot karena masalah cawapres.
Jadi apa pun keputusannya Mas Anies sebagai pengantin.
Sebagai capres, soal cawapres.
Demokrat akan mengikuti ya, nggak akan hengkang ya.
Kita serahkan. Ini kesepakatan di publik.
Nggak pernah loh kami ini.
Gak ada rekamannya, biasanya Mas Ahaye paling suka di konferensi pers.
Kenapa itu dikeluarkan melalui press release?
Gak apa-apa, ini kan masalah cara ya.
Lagi-lagi ini adalah di internal kami.
Ini adalah bagian dari proses.
Karena bagian dari ajakan. Karena kami ingin.
Mengumumkan kami mendukung Anies Baswedan.
Pada saat soft launchingnya kami membentuk.
Tanda tangan MOU tiga ketua umum.
Jadi highlightnya tuh spotlightnya tiga ketua umum ini gitu loh.
Kami ini adalah bagian dari upaya.
Menuju ke tadi.
Kebersamaan tadi yang di bertiga sejajar.
Oke, nanti saya mau tanya ke.
Mas Hasan juga.
Anies Baswedan setelah pertemuannya.
Pak Surya Paloh dengan Pak Jokowi itu diintervensi.
Atau memang ada sesuatu yang lain?
Atau dijegal saya juga nggak tahu.
Tapi kita akan bahas nanti setelah jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.